Memperingati Hari Guru Nasional yang jatuh pada hari ini, sejumlah siswa di Surabaya menggelar pijat massal dan perawatan kuku bagi para guru.
Kegiatan unik ini sebagai bentuk kecintaan siswa kepada guru yang telah mendidik mereka.
Peringati Hari Guru Nasional yang jatuh hari ini 25 November, sejumlah siswa sekolah menengah atas di Surabaya lakukan pijat massal dan sekaligus memberikan layanan spesial berupa perawatan kuku bagi guru Kamis siang. Perawatan
Kuku yang dilakukan siswa mulai dengan membersihkan kuku atau memotong kuku hingga melukis tangan guru menggunakan henna ala Timur Tengah.
Tak pelak, rasa empati dan kepedulian dari siswa ini membuat haru sejumlah guru.
Memang ini kegiatan yang tidak pernah saya bayangkan sebelumnya. Ya.
Saya kira hari guru ya seperti biasanya, memberi bunga begitu aja.
Ternyata anak-anak itu begitu.
Memberikan sesuatu yang tidak pernah diberikan oleh guru-gurunya.
Peringatan Hari Guru Nasional kali ini menjadi momen istimewa karena kejutan yang diberikan oleh siswa sebagai bukti rasa cinta dan peduli terhadap guru atau pengajar.
Selain itu, aksi unik ini sebagai bentuk apresiasi pada guru di Hari Guru Nasional.
Dalam rangka memperingati Hari Guru, kita semua ada anggota OSIS, ada murid-murid.
Kita memanicure atau merawat tangan guru yang ada di Yayasan Patak Bira ini.
Diharapkan dengan aksi unik di peringatan Hari Guru Nasional kali ini dapat dimaknai sebagai sebuah bentuk perjuangan guru.
Demi mencerdaskan dan tetap bisa menjadi teladan bagi anak bangsa.
Francisca Wijaya, Surabaya.